Ayam yang lezat untukku. Cepat sana. Aku tidak tahu harus mencari ke mana. Itu bukan urusanku. Cepat sana, kamu cari daging.
Ayam yang lezat sebelum sore. Cepat! Ayo cepat pergi! Ingat, jangan coba-coba kamu lari.
Walaupun kau di luar sana, aku bisa dengan mudah menemukanmu. Ada apa, Istri? Dia seperti sedang kesakitan sekarang. Aku juga tidak tahu perasaan itu datangnya dari mana. Tapi mungkinkah Sukma masih hidup?
Berharap begitu. Tapi rasa-rasanya tidak mungkin ada.
Selamanya. Ranti, adikku, ini aku Sukma. Kak Sukma? Kak Sukma ngapain ke sini? Aku ingin meminta makanan dan perbekalan.
Tunggu di sini ya. Hei gadis jelek, pergi dari sini. Tunggu, jangan usir aku. Putri Ranti yang akan menjelaskan sendiri. Ranti, tolong beritahu pengawal ini untuk melepaskan aku. Apa? Berani sekali kamu memerintah.
Bicara seperti itu? Aku nih kakakmu dan aku butuh bantuan kamu. Kakakku sudah mati. Seret dia! Tidak, aku ini Sukma. Lepaskan! Sekali lagi perempuan jelek itu datang sini,
Jangan beri ampun, habisi dia. Turuti saja perintahku. Aku harus bergerak cepat sebelum semua rencanaku berantakan. Langan. Ya, Baginda Ratu. Maukah kau memenuhi permintaan wanita tua ini? Dengan senang hati, Baginda Ratu. Temukan Sukma.
wanita buruk rupa
Rupanya kamu ada di sini.
Masih banyak tugas yang belum kamu selesaikan di rumah.
Gadis buruk rupa.
Aku tidak mau kembali lagi ke sana.
Kamu berani melawanku?
Dia tidak mau kembali lagi ke sana.
Jadi kamu jadi pahlawan sekarang.